Informasi selanjutnya datang dari hiu paus yang terjebak di kanal PLTU Paiton Probolinggo, Jawa Timur.
Ini akhirnya berhasil dilepas ke laut bebas pada Kamis sore. Seneng banget dengernya.
Tim penyelamat hiu terpaksa ini menggunakan alutsista ya untuk membuat perangkap agar hiu masuk ke dalam jaring.
Inilah video penyelamatan seekor hiu tutul yang terjebak di kanal air masuk PLTU di Probolinggo, Jawa Timur.
Hiu ini akhirnya berhasil dievakuasi tim penyelamat Kamis kemarin setelah terjebak selama 8 hari.
Hiu tutul pun langsung dilepas kembali ke laut dengan kondisi hidup.
Menurut Ketua Tim Penyelamat dan Lanal Banyuwangi, evakuasi hiu tutul ini cukup sulit.
Selain karena memiliki berat sekitar 1 ton, hiu tutul juga cukup aktif ketika didekati. Selamat jalan.
Kemarin kami alokasikan tahap 1 yaitu selama 5 hari.
Dan alhamdulillah pada hari keempat berkat sinergitas dan kerjasama yang dilakukan oleh seluruh pihak-pihak terkait.
Hiu paus dapat kita evakuasi.
Kemudian ikan dilepaskan dari jaring khusus yang kita buat.
Kemudian kita laksanakan penyesuaian terhadap air laut.
Dan alhamdulillah ikan tersebut dapat kita lepas dalam kondisi sehat, dalam kondisi pembatas.
Sementara itu, Kementerian Kelautan dan Perikanan akan bekerja sama dengan Pemkab Probolinggo dan Provinsi Jawa Timur.
Untuk memonitoring keberadaan kawanan hiu bernama Latin Rhincodon typus saat
Berada di sepanjang perairan Probolinggo.
Selain itu, pihak PLTU diharapkan segera membangun pagar pembatas agar kasus Hiyo Tutul tidak terulang kembali.
Hiu tutul anakan sepanjang 4,5 meter terjebak di kanal PLTU atau water inlet pembangkit listrik tenaga uap.
Kabupaten Probolinggo ini merupakan peristiwa kedua kalinya setelah tahun 2015 lalu.